Kok nggak ada?
Padahal terakhir aku di sini.
Itu kan suara Vespa aku. Tapi siapa yang main ya?
Harus kuat, Dam.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, bagus banget ya.
Itu setan gak ngejar-ngejar lagi ah.
Capek tau gak?
Ini nafas udah mau habis.
Yang penting selamat.
Ini orang pakai acara nyolek-nyolek.
Mau gue tabok.
Nggak tahu apa.
Orang lagi ketakutan dikejar setan.
Ada di sapu.
Pak RT tahu nggak? Bukan saya kan?
Bu, jangan deket-deket, Bu. Karena kalau ibu deket-deket, saya mau kabur. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Hei, ini gara-gara situ nih liat benjol kepala Eke. Jidat gue. Aduh.
Gua aduin lo sama Pak RT. Sekalian Pak RT juga tanggung jawab.
Nggak lihat benjol, benjol. Awas.
Adam ke mana ya? Kok tiba-tiba ngilang sih?
Padahal udah kita cari keliling kampung, tapi tetap nggak ada.
Kita tuh emang sengaja pengen ngerjain Adam karena.
Itu kayak suaranya.
Iya, kayak suara papaku.
Ada apa sih semua?
Kita lihat yuk, kakak penasaran nih.
Jangan Kak Rafa takut.
Iya, Mochi juga takut, Bang Ali.
Jeli, aku jadi takut.
Udah, kita pulang yuk.
Iya, aku mau pulang.
Udah deh, aku juga pulang aja ah.
Jangan pulang dong, kita kan harus bantu mereka.
Opa.
Biar aku aja cek sendiri.
Boyok ke mana ya?
Aduh, mudah-mudahan gua gak ketemu sama setan lagi.
Moga-moga kita tuh nggak ketemu lagi sama tuh hantu.

Bu.
ini apa tuh bu
Di sana Messi ketemu siapa?
Pocong. Aduh.
Aduh, gua pingsan duluan ah.
Ini tuh baru ngasih tahu.
Baru ngasih tahu aja udah pingsan.
Kalau hantunya ada di sini.
Bukannya kalau lagi pingsan itu.

Hantunya ada di sini.
hantunya ada di sini
Mak, di belakang gue dari tadi.
Aduh, ngikutin gue mulu.
Udah deh, Om.
Kalau gini kan jadinya kabur lagi kita.
Ya, ya udah ya, kabur dulu.
Hantu, tolong hantu.
Pak, kenapa lari-lari?
Hantu, ada hantu.
Iya bener, saya juga diliatin.
Ih, serem hantunya.
Tolong, hantu! Hantu, tolong!
Hantu, jangan gangguin aku ya.
Aku cuma pengen ambil PSP doang.
Kok nggak ada?
Padahal terakhir aku di sini.
Itu kan suara Vespa aku.
Tapi siapa yang main ya?
Soalnya ada di dalam.
kembali nangkas lalu mirip
yang fungsi yang akur
anak buah yang penah dan kenalar
siapa sih korban suara
tidak punya cantik lebih
Aku
Aku.
Malam dikejar-kejar sama hantu gosong.
RT, saya juga.
Bikin panti di situ deh. Banyak hantunya.
Iya, Pak RT.
Bener, usir aja.
Sabar atuh ngomongnya satu persatu.
Pusing saya kalau kayak gini. Satu persatu coba, siapa dulu?
Saya ini beda ceritanya dari mereka semua.
Kalau saya itu semalam dikejar sama hantu gosong.
Sama ya.
Aduh, ya pokoknya begitulah.
Sampai akhirnya saya lari terbirit-birit.
Terus saya kejedot deh sama pohon pisang.
Maaf gitu harusnya nggak girang ya.
Ya begitu deh, Pak RT.
Tuh, Sip, denger sendiri kan?
Kalian bertiga harus bisa mengatasi masalah ini.
Ini tugas kalian.
Udah Pak RT, tapi emang pada takut.
Mengatasi bagaimana?
Ketika di sana dia ngeliat hantu gosong kemudian pingsan.
Apaan yang bantu ini Pak RT?
Makan aja dipikirin.
Kamu tuh ya, otakmu selalu mangan aja isinya.
Tahu lu makan mulu.
Nih gue yang lapar.
Dari pagi perut gue belum kena nasi, baru mulut doang.
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Emang ini hantunya ada berapa sih?
Kok kayaknya menyebar gini banyak apa gimana?
Banyak banget, Pak RT.
Masalahnya itu hantu.
Bukan cuma anak kecil, tapi ada juga hantu yang dewasanya.
Loh ya kayaknya sih itu waktu dulu itu panti asuhan itu waktu kebakar.
Lah yang kebakar itu ibu pantinya, terus sama anak-anak asuhnya.
Nah, makanya itu semuanya jadi pada marah-marah.
Karena Pak RT tuh mau ngerapihin lagi.
Tolong Pak RT, hantu itu bener dah.
Cepat diusir.
Pak RT, ayo dong bertindak.
Gimana sih malah diem aja?
Nggak hobah, nggak hobah, hobah, hobah.
Baik, baik, baik.
Ini akan menjadi catatan buat saya.
Ya, nanti saya akan coba cari jalan keluar seperti apa.
Yang penting kalian sekarang pulang ke rumah.
Dan tidak usah keluar rumah kalau tidak perlu-perlu amat.
Ya, kembali silakan, silakan.
Siap, Pak RT.
Pulang ya, Pak RT.
Yaudah, yuk pulang.
Pusing kieu carana.
Eh, Pak Rete.
Waduh, serius banget nih Pak Rete.
Tapi ini beneran serius.
Tapi kan serius udah bubar, Pak Rete.
Bukan itu, Ben.
Jadi dengan sangat menyesal.
Pak Rete memutuskan untuk berhenti jadi RT.
Bukan, jangan dong, jangan. Kalau itu selesai dong acara ini.
Iya bener juga.
Jadi maksudnya saya.
Pak Rete mau pindah dari.
Cepet Pak RT, ini teh durasi harus tek tek tek tek gitu atuh.
Justru saya memperpanjang durasi.
Jadi saya memutuskan untuk membatalkan membuat panti asuhan.
Aduh, kenapa sih Pak Rete? Niat Pak Rete untuk bikin panti asuhan itu teh kan bagus.
Apalagi Pak Rete udah ikhlas pengen nolongin orang-orang di sini yang jadi yatim piatu.
Kalau berbuat baik itu jangan ditunda-tunda, Pak Rete, jangan tanggung-tanggung.
Cuma sudah terlalu banyak yang komplain sama saya.
dan orang lain
Dan anak saya pun juga komplain.